Ya iyalah, itu bunga dari Rama.
Hanya untukmu, sayang. Mau ke mana, Yayang? Yayang, iya, kok malah lari? Aku belum nyium kamu, sayang.
Kita tinju bareng lagi. Aduh, gue pengen banget dah. Hah? Serius lu? Wah, gue demen banget. Waalaikumsalam.
Udah dulu ya.
Mak gue dateng nih.
Waalaikumsalam, Mak. Wih, dia kayaknya capek bener nih.
Habis dari mana?
Wih, dia pantesan aja belanjanya banyak bener.
Pasti banyak fans dong yang minta foto sama tanda tangan.
Gua udah kesel sama tuh Sela.
Gara-gara si dia tuh.
Orang-orang yang mau ngefans ke gua.
Yang mau minta tanda tangan ke gua.
Kabur semua gara-gara si dia.
Ya udah, Mak, sabar ya, sabar.
Daripada emak kesel.
Daripada emak bete.
Mak tenang aja, tenang.
Ada kiriman dari fans Mbak.
Bentaran Julia ambilin ya.
Akhirnya datang juga.
Ini bunga sama suratnya.
Lu tahu tidak?
Orang menyatakan cinta.
Pasti orangnya ganteng.
Ramadan Cinta.
Cinta, ku ingin bersama dengan Adinda di taman. Mak, ngapa begini, Mak?
Lah, lah, lah, lah. Tidak tahan. Ih, ih, ih. Mama kesurupan apa ya? Tunggu, darling. Ganjen banget sih, Mama.
Be. Kagak tahu, kagak tahu. Semakin narik lah gua semakin perak. Gua gak demen. Enek tau gak kayak
Yaelah, Be, baru emak jadi penyiar gimana?
Selebritis, bisa modern.
Kali ya, Bapak ya? Kenapa?
Belagu, tau gak?
Jangan sampai dong, Be. Kalau emang iya.
Love you, darling Rama datang hanya untukmu.
Ati bunga ini.
Ya iyalah, itu bunga dari Rama. Hanya untukmu, sayang.
Mau ke mana ya?
Ih, 5 hari aku belum nyium kamu, sayang. Oh, nih, darling, kemot.
Ke mana ya si emak yayangku?
Udah nyari bunga susah-susah sama sini.
Si emaknya malah nggak ada.
Mau di miss call, handphonenya hilang.
Mak, ke mana?

Dengar, kembali lagi hadir bersama. Akhirnya ketemu juga. Ya lagi lah.
Lu gantengan dikit apa?
Lama udah nyari bunga ke sana kemari kagak ada.
Akhirnya aku dapat sama empat-empatnya untuk yayaku.
Ini yang ku dapat.
Aku kasih sama empot-empotnya.
Aku ya.
Jangan bunuh Nyonya.
Ini bunga hanya untukmu, Mak.
Giliran punya penggemar aja.
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Welcome dan Eko apa dia?
Jangan pada pergi ya.
Karena ada yang mulet.
Ngai ngulet apa deh ya?
Bisa kacau kerjaan kalau kayak gini.
kerjaan siapa ini
Ella.
Di dalam kayaknya ribut banget.
Dia udah biasa di rumah, di lapangan, di atas pohon juga ribut.
Belum tahu aja lo.
Ya, gua kan cuma menduga-duga, mengira-ngira.
Makanya gua kasih tahu biar lu tahu, Pan.
Sawat aja lu bawaan lu.
Lu berdua nggak bisa saingan pakai cara kayak gini.
Kalau gini caranya, gue bisa bangkrut.
Nih gara-gara dia nih.
Lu bener-bener keterlaluan dah.
Mentang-mentang lu pembokat diangkat jadi penyiar.
Mentang-mentang lu banyak pennya.
Mentang-mentang lu banyak yang minta foto.
Lu belagu sama gua.
Bang dasar nyisik lo.
Secara kali ya, yang ngefans sama gua tuh nggak buta pada ngeliat semua.
Lihat dong, pecomen saya.
Jangan dulu.
Gua mau marah. Lah.
Lu tuh ya.
Lu itu yang sirik.
Gue akan pilih siapa penyiar radio dangdut paling didemenin di Radio El Condor.
Keputusan yang bagus, Pak.
Caranya, kalian bawa penggemar kalian sebanyak mungkin.
Ella mah udah punya, udah nyiapin semuanya sepengki.
Lu mah cuma sepengki.
Ah, lu buat truk truk kol.
Lama-lama stroke.

ya misalnya dan kayak gitu buat privileged nation
yang kanan mulai mabung
Kan acara.
Di kantong.
Pak.
gak ingin diterima

Itu.
Tukang dulat.
Mah beda sih ngomongnya.
Nih dengerin kalimat saya.
Saya mau merencanakan acara live show.
Di depan kantor Bapak.
Lah, situ ngapa yuk?
Saya akan membuat acara live show di kantor Bapak.
Nah, lain kan kalimatnya?
Nah, lain kalimatnya.
Siapa juga yang belajar begitu lain kalimatnya. Dasar.
Udah, jangan berantem.
Sekarang cepat bikin tuh acara.
tapi kan ini tetap ide saya
Nggak bisa.
Itu punya otak. Yang main.
lu punya otak
ini tetap otak saya
itu punya ide saya
Hah? Saya tuh penyanyi. Kalau nggak bisa dong, Pak. Kalau begitu saya nggak bisa dong, Pak. Bapak harusnya kalau jadi direktur, harusnya misahin yang benar-benar. Hah?
Jangan ngantuk dulu dong.
Halo, penggila dangdut semua, ayo sini goyang bersama Po Ella. Ayo Bang. Tarik lagi sampai pagi. Ini dia nih. Ini
Joget sampai pagi.
Iya.
Bang.
Citra apa sih?
Enggak.
Lah.
Bang Imran.
Racun tikus dia.
Siapa tuh?
Orang gila.
Ada apa ini?
Ada apa ini?
Kenapa semua jadi kacau?
Barangan aja lu ngomong aja ngedanta, gak ngambek lo.
Bos, ini gara-gara ini nih.
Penggemar gilanya si Mani.
Acara jadi amburadul begini.
Enak aja, aku yang tidak.
Emang nih kerjaan nih lo.
Udah. Acara gue jadi hancur.
Radio gue bangkrut.
Nggak ada yang jadi penyiar. Semua.